Tadi academic atmosphere dan untuk mencapai learning outcomes-nya itu tidak bisa ditawar lagi gitu ya.
Jadi ada bagian-bagian dari mata kuliah yang harus luring begitu.
Jadi belum kelas-kelas yang normal itu kita belum.
Tetapi itu bertahap, setiap ada yang siap kita maju.
Nah, yang kita lakukan juga seperti tadi Pak Andreas sampaikan.
Kita melakukan monev atau sidak lah ya, monev sidak ke penerapan PTM ini di kampus Ganesha.
Jadi contohnya beberapa hari yang lalu.
Tim kami Satgas Covid, sarana prasarana itu datang ke beberapa fakultas sekolah.
Yang pada saat itu kita tahu sedang menyelenggarakan PTM.
Jadi kita sidak, kita lihat tujuannya untuk perbaikan.